Jangan, Mas, nanti kalau ada yang lihat gimana?
Gak bakalan. Anak sama istriku masih ada di rumah.
Cepet lah. Aku udah gak sabar nih. Ayo.
Woi! Papa nih, Pak. Papa keterlaluan ya.
Tadinya gue percaya cinta sejati.
Tiap kali gue ngeliat nyokap gue nuangin kopi ke cangkir bokap gue di pagi hari.
Ibarat motor tua gue ini, cinta juga perlu dirawat.
Mungkin menuangkan kopi di cangkir bokap gue tiap pagi adalah salah satu cara nyokap gue merawat cinta.
Dulu motor gue canggih.
Cecil mantan cewek gue, paling suka boncengan motor gue sambil berdiri dan rentangin tangannya.

Tapi terus bokap gue bangkrut.
Dari mewah jadi susah.
Motor keren jadi motor butut.
Gio, mulai sekarang kita putus.
Enggak, gak mau.
Tapi gue gak keberatan.
Karena cinta diuji saat hujan badai datang, bukan di saat musim semi.
Cecil memang mutusin gue karena gue jatuh miskin.
Tapi itu artinya dia nggak lolos ujian mata pelajaran cinta.

Tapi nyokap gue lolos.
Jatuh miskin gak bikin nyokap gue berhenti menuangkan kopi ke cangkir bokap gue.
Ya, walau harus memulai usaha dari nol dengan jualan martabak spesial resep rahasia nyokap gue.
Itulah kisah dibalik berdirinya warung martabak Mayang yang selama ini udah menopang kehidupan keluarga gue.
Sampai pada suatu hari.
Jangan, Mas, nanti kalau ada yang lihat gimana?
Anak sama istriku masih ada di rumah.
Aku udah gak sabar nih.
Papa keterlaluan ya.
Mengkhianati cinta nyokap gue.
Sejak saat itu.
Masuk, masuk, masuk, cepet.
Walaupun papa kamu mengkhianati kita.
Itu bukan jadi alasan kamu.
Untuk meninggalkan mama selama ini.
Karena mama tahu.
Kamu gak usah minder.
Karena nggak ada satupun.
Dari teman-teman kamu yang tahu.
Kenapa kamu pergi?
Karena masalah perselingkuhan papa kamu.
Kamu harus melanjutkan masa depan kamu.
Mama gak keberatan.
Malah mama senang sekali.
Kalau kamu mau melanjutkan sekolah kamu lagi.
Mama kerja dulu.
Gio yang kerja buat Mama ya.
Cio janji kalau kehidupan kita ke depannya pasti akan lebih baik.
Meski Gio belum tahu gimana caranya. Tapi Gio janji sama Mama.
Besok pagi kita ke rumah sakit ya, Ma.
Mama pasti udah lama gak pernah check up.
Gak boleh gitu, Mak.
Ya, mama gak boleh gitu.
Kesehatan itu kan penting.
Besok pagi Ciu anterin ya.
Kan sekarang you cuma punya mama.
Faktor usia juga bisa.
Tapi dia masih sama seperti yang dulu.
Dan mudah-mudahan dia masih sendiri.
Orang bilang jika lo ketemu sama cinta sejati lo.
Waktu akan berhenti berputar ketika kalian saling tatap.
Kok mukanya kayak terpesona gitu?
Apaan sih, Mama?
Atau jangan-jangan anak mama udah jatuh cinta nih. Hmm?
Yuk, Ma, yuk. Pulang yuk.
Kalau suka juga nggak apa-apa kok, normal kan?
Tapi serunya, kayaknya kamu harus berjuang tuh.
Kelihatannya papanya nggak suka sama kamu.
Tapi nggak apa-apa, kamu harus perjuangkan.
Kamu harus bisa dapetin dia.
Nanti kalau sudah dapat, kamu harus jaga dan rawat.
Ya iyalah, Ma. Mama gak usah khawatir.
Gio gak akan seperti papa.
Siapa tadi cowok yang bukain kamu pintu?
Emangnya kenapa, Pa? Keren ya?
Temen SMA Mika, Pa.
Tapi baik kan bukain pintu?
Mungkin dalam waktu 1 jam pesanannya diantar ya.
Iya, makasih, Bu.
Kita dapat orderan lumayan banyak.
Tiga martabak manis dan tiga martabak telur.
Nah, ini catatan pesanannya.
Nanti kamu yang bikin ya.
Tapi kamu juga yang antar.
Itu semua totalnya 180.000.
Kamu bawa uang kembalian 20.000 ya.
Makasih ya, sayang.
Iya, Cio bikin dulu ya.